Dan hari ini adalah hari terakhir penukaran uang yang diselenggarakan Bank Indonesia di Istora Senayan, Jakarta.
BI menyediakan 5.000 kuota secara online dan 1.000 kuota secara go-show atau datang langsung.
Penukaran uang baru yang diselenggarakan Bank Indonesia di Istora Senayan ramai dipadati masyarakat.
Guna memaksimalkan hari terakhir di Istora, BI menambah kuota hingga 1.000 penukar untuk sistem go show atau datang langsung.
Penukaran uang telah dilakukan sejak 28 Maret lalu.

Saya daftar dari tanggal 25, Kak. Itu di link itu tutup, tutup, tutup, tutup, kosong terus. Saya nyampe tanggal 25 di sini, di Tebet, di Mampang, di Senayan sini kan dari
Tanggal 28 sampai 31 tutup sampai detik hari ini. Cuman saya dapat info datang aja langsung, makanya sore-sore ini hujan-hujanan ini saya dari Pancoran ke sini. Ya terakhiran ini Bu, udah nomor terakhir saya masih dikasih.
Ya alhamdulillahnya itu sih saya bilang, Pak, saya hujan-hujan Pak, udah dari kemarin pengen tuker.
Kata saya, ya udah Bu, gitu. Alhamdulillah dikasih sama bapaknya tadi.
Tidak hanya di Istora Jakarta, sejumlah warga juga ikut antre menukar uang baru di alun-alun barat kota Serang, Banten.
Warga antre di meja pendaftaran tiket penukaran uang untuk bisa mendapatkan uang pecahan 2.000, 5.000, 10 hingga 20.000 rupiah.
BI Banten menyediakan 1,2 miliar uang pecahan untuk kegiatan satu hari di alun-alun barat Kota Serang.